Kita ke informasi lain, seorang anak lelaki berusia 8 tahun di Timor Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur harus menjalani perawatan di Puskesmas Oinlasi setelah menunjukkan gejala terinfeksi rabies.
Anak yang digigit anjing tetangga sejak Februari 2023 ini kini dalam kondisi kritis.
FM, warga Desa Vea, Kecamatan Amanatun Selatan, sudah sejak 16 Juni lalu mendapatkan perawatan intensif di Puskesmas Oinlasi.
Kondisinya terus menurun dan semakin menunjukkan gejala khas terinfeksi rabies.
FM mengalami demam tinggi, mengigau, serta menderita hidrofobia, fotofobia, dan juga takut dengan embusan angin.
FM digigit anjing tetangganya pada 10 Februari lalu.
Anjing gila tersebut menggigit 8 orang lainnya, termasuk pemiliknya Marta Misa yang sudah meninggal dunia pada 18 Februari silam.
Hingga 19 Juni petang, Satgas KLB Wabah Rabies merilis
Total ada 470 kasus gigitan di 123 desa pada 26 kecamatan.
Dari jumlah korban gigitan tercatat 75 balita, 159 anak usia sekolah, 186 usia produktif, dan juga 49 lansia.
Dan kondisi anak tersebut sudah ada gejala-gejala khas rabies, yaitu takut air, takut udara, kemudian takut cahaya.
Dan panas, kemudian sudah mulai delirium, delirium sudah mulai mengigau.